Kita ke informasi lainnya yang diharapkan ini tidak terulang untuk ibu-ibu yang ada di tanah air pastinya.
Ini terkait dengan anak-anak juga, di mana polisi menggelar rekonstruksi kasus ibu gelonggong anak kandung hingga tewas.
Di rumah kontrakan pelaku di kawasan Kebonjeruk, Jakarta Barat, Senin sore.
Dan saat kejadian, pelaku yang emosi meminumkan secara paksa beberapa cangkir air ke anaknya yang baru berusia 2 tahun 7 bulan.
Selama kurang lebih 20 menit hingga akhirnya korban muntah-muntah dan kejang-kejang.
Kawasan rumah kontrakan pelaku pembunuhan anak kandung di Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Dipenuhi warga sekitar yang ingin melihat proses rekonstruksi yang dilakukan polisi.
Adegan rekonstruksi dilakukan pelaku bersama peran pengganti untuk melengkapi berita acara pemeriksaan.
MPA malah melakukan perbuatannya sebelum melakukan dan pada saat yang bersangkutan.
Mencoba melakukan membawa yang.
Korbannya ke rumah sakit.
Selain daripada ada cairan yang dipaksakan masuk ke dalam tubuh korban.
Ada kekerasan tumpul terhadap korban di bagian lehernya.
Suami pelaku sekaligus ayah korban, Bobi Lesmana, mengakui.
Karakter istrinya belakangan ini berubah menjadi keras kepala dan tidak bisa dinasehati.
Tadinya orang yang nurun, santun. Saya.
Kalau saya sering bilang itu.
Merani. Merani itu seolah-olah moto dari semua.
Jadi gimana sih suami yang nggak kesel, capek-capek dari kerja.
Terus itu kalau dibilang sesuatu atau tidak sesuatu.
Lebih mentingin ego.
Kasus pembunuhan bocah berusia 2 tahun 7 bulan Zalfa Nakia Lesmana oleh ibu kandungnya ini.
Terjadi pada 18 Oktober lalu.
Zalfa merupakan satu dari dua anak kembar yang dimiliki pelaku.
Saat kejadian, pelaku yang emosi meminumkan secara paksa beberapa cangkir air ke korban.
Selama kurang lebih 20 menit. Hingga akhirnya korban muntah-muntah dan kejang-kejang.
Pelaku kemudian sempat meminta bantuan kepada tetangga untuk membawa korban ke rumah sakit.
Namun pertolongan medis yang dilakukan tak menyelamatkan nyawa korban.
Afrizaltan, Jakarta.